Boy, kamu kenapa teriak-teriak, Boy?
Kamu kenapa teriak-teriak, Nak?
Sampai kaget tau, kaget banget.
Boy cuman mimpi buruk aja.
Boy mimpi buruk, Pa.
Boy. Cuma masalahnya aku tuh harus tahu, Boy, siapa mantannya.
Adriana yang masih dia cintai itu. Karena dengan begitu aku tuh punya bukti yang kuat buat aku ngomongin ke papi supaya papi tuh bisa apa ya? Bisa kebuka matanya supaya papi tuh nggak dibuta-butakan terus sama cinta papi ke Adriana.
Biar papi tuh bisa tahu.
Bukan wanita yang pantas buat papi cintai.
Ya, insya Allah, Ref.
Allah itu bisa menyadarkan papi kamu.
Kalau Adriana tuh gak baik buat papi kamu.
Udah malam nih, mendingan istirahat tidur.
Udah bisa tidur nih ceritanya.
Yaudah, kalau gitu.
Aku tidur duluan ya, Boy.
Apa gue ngomong jujur aja kali ya sama Reva?
Kalau gue mantannya.
Adriana.
Kalau misalnya gue kasih tahu ke Reva.
Pasti dia bakalan ngejauhin gue.
Dan marah banget sama gue.
Itu yang gue takutin.
Sih.
tidurnya nyenyak banget
Banget.
papi selamat suti
papi selamat suti
Eh, tapi kamu ngapain ke sini malem-malem?
Kamu nekat banget sih.
Kita jalan yuk.
Raff, aku yakin banget.
Papi kamu tuh sekarang lagi tidur.
Dan aku pengen ngomong sesuatu sama kamu.
Tapi nggak boleh terlalu lama ya.
Gak usah pakai kaos.
Kaki. Shh, sebentar.
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
papi selamat suti
Aku takut ngasih tahu ini.
Ke kamu. Karena aku tuh benar-benar takut kehilangan kamu kalau aku kasih tahu ini.
Kamu kan selama ini mau nyari tahu mantannya Adriana itu siapa kan?
Oke, aku bakal kasih tahu kamu.
Aku mantannya Adriana.
Apaan sih, Boy? Kamu gak usah bercanda deh. Kamu pikir aku percaya? Enggak lah. Ini masalah.
Serius tau. Udah deh, sekarang kamu mau ngomong apa sama aku? Jujur, ayo. Gak boleh bercanda lagi.
Emangnya muka aku kelihatan bercanda? Aku serius.
Bohong sama aku, nutupin semuanya dari aku.
Mantan Adriana yang selama ini susah payah aku cari. Yang selalu aku curhat sama kamu. Aku minta tolong, aku minta pertolongan sama kamu buat bantu.
Orangnya selama ini ada di samping aku.
Aku, Boy. Bilang sama aku kalau ini semua cuma bohong. Enggak, Rev. Rev, tunggu, Rev. Hey. Tapi itu kan masalah.
Lalu, Rev. Sekarang aku cuma sayang sama kamu.

bilang sama aku kalau ini semua coba